Seperti inilah saat orang tua bayi, Subroto dan Normaningsih,
Akhirnya mengambil bayi perempuan yang dilahirkan di Rumah Sakit Daerah Muhammad Anwar, Kabupaten Sumenep.
Setelah melalui proses panjang sekitar 2 bulan,
Hasil tes DNA yang dilakukan Polda Jatim membuktikan bahwa bayi perempuan yang sempat diduga tertukar.
Ternyata benar adalah anak dari pasangan suami istri warga desa Nyabakan Barat, Kecamatan Batang-Batang.
Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur ini.
Bayi perempuan yang dilahirkan pertengahan November 2020 lalu itu.
Langsung dibawa pulang dari rumah sakit oleh kedua orang tuanya pada Senin 8 Februari lalu.
Alhamdulillah, jadi betul anak saya. Semoga menjadi anak yang soleha.
Pihak RSUD Muhammad Anwar Sumenep sendiri.
Sebelumnya telah menyampaikan bahwa tidak ada kasus bayi tertukar.
Karena tindakan medis telah dijalankan sesuai aturan yang berlaku.
Namun, tes DNA tetap dilakukan pada awal Desember 2020 lalu karena ada keraguan dari orang tua bayi.
Saja siap untuk diambil bayi. Ya sudah. Sebenarnya tidak ada apa-apa, Pak. Tadi kan saya bilang tidak ada apa-apa, cuma karena kecurigaan keluarga, ya. Jadi itu namanya sudah ya musibah bagi saya, ya.
Kecurigaan orang tua berawal saat sang ibu Normaningsih hendak menyusui bayinya di hari ketiga pasca melahirkan.
Ia mengaku kaget melihat perubahan rambut bayinya menjadi tebal.
Padahal saat dilahirkan rambut bayi terlihat tipis.
Hingga hasil tes DNA keluar pekan ini, bayi pun sementara dirawat di rumah sakit.
Ahmad Rahman, Sumenep, Madura, Jawa Timur.